Sudarman yang menjabat sebagai Kasubag Tata Usaha di Sudin Pendidikan Jakarta Barat Wilayah 1.
Mengaku dirinya lah yang memilih lem Aibon dan memasukkannya sebagai barang yang ikut dianggarkan dengan nilai 82 miliar rupiah.
Namun dirinya mengaku tak salah memasukkan data, tidak dalam tekanan perintah seorang atau juga tidak sedang iseng.
Sudarman tak menyangka jika masalah ini jadi pembicaraan publik dan viral.
Berikut penjelasan Sudarman usai hadir dalam konferensi pers terkait masalah anggaran di Balai Kota DKI Jakarta pada Rabu sore kemarin.

Sekolah yang disusun.
Kita rekap, baru kita masukkan. Yang penting karena ini harus segera dimasukkan, jadi pilihnya yang mana aja.
Enggak juga sih, enggak keburu-buru.
Enggak ada iseng.
Lalai dong Pak berarti Pak? Enggak lah.
Asal pilih aja gitu, Pak?
Kenapa Aibun dimasukin, Pak?
Ya, artinya sebetulnya keliru itu karena.
Banyak pilihan.
Banyak pilihan lain.
Artinya saya nggak berpikir sampai sejauh ini katakanlah kebutuhan Aibon itu menjadi viral kayak begini kan gitu.
Padahal tujuan kami itu tidak ada niat apa pun dan memang tidak ada untuk pembelian Aibon ternyata di sekolah itu.